Inilah Genose, sebuah inovasi yang dikembangkan tim peneliti dari Universitas Gadjah Mada.
Untuk mendeteksi virus COVID-19 hanya dengan menganalisa hembusan nafas saja.
Dalam penelitian, alat ini diklaim bisa mengendus COVID-19 kurang dari 2 menit.
Genose mendeteksi senyawa metabolisme hasil interaksi virus dengan jaringan di tenggorokan.
Atau yang disebut volatile organic compound atau VOC.
Genose diharapkan bisa diproduksi massal pada pertengahan hingga akhir November 2020.
Tes dengan uji nafas ini diperkirakan akan lebih ramah lingkungan dan jauh lebih murah.
Salah satu yang sudah mencoba alat ini adalah Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta, Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10.
Tim UGM menemui Gubernur DIY untuk menyampaikan perkembangan uji alat ini.
Kita menyampaikan progres itu ke Ngarso Dalem juga untuk memohon doa restu dan dukungan.
Agar alat ini bisa cepat nanti beredar di masyarakat.
Saat ini dilakukan tes diagnostik ke 1.600 orang atau sekitar
3.200 sampel nafas di 9 rumah sakit.
Hasilnya akan dilaporkan ke Kementerian Kesehatan untuk mendapatkan surat rekomendasi.
Sebelumnya pada uji akurasi teknik yang mengukur kemampuan alat untuk membaca sampel secara berulang,
Hasilnya sudah mencapai 97%.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.